Menteri Hukum dan Hak Azazi Manusia Yasonna Laoly menyoroti dua poin yang menjadi kelemahan sejumlah lembaga pemasyarakatan di tanah air.
Faktor anggaran dan jumlah petugas keamanan yang sangat minim menjadi permasalahan utama yang harus dibenahi.
Jadi pendekatannya mendesak overkapasitas.
Medan, Jakarta, ada sekitar Jawa Timur. Ya, nanti kita lihat petanya.
Dan angka kriminalitasnya seperti apa?
Jadi kalau dia sekarang kita geser, ya misalnya selama rata-rata peningkatan kriminalitas daerah itu berapa?
Kan pasti ada daerah seperti di Medan yang lebih tinggi dari daerah lain.
jakarta lebih tinggi dari daerah lain
Jadi di situ dulu, karena uangnya terbatas kalau uang.